Wakil Presiden RI Kiai Haji Ma'ruf Amin berharap Panglima TNI yang baru dapat melanjutkan langkah Panglima TNI sebelumnya.
Menjaga keamanan yang kondusif di Papua.
Wakil Presiden yakin Panglima TNI punya pendekatan humanis untuk menyelesaikan masalah di Papua.
Saya yakin Panglima yang baru itu punya konsep-konsep yang mungkin lebih memiliki pendekatan yang lebih baik lagi.
Lebih humanis, tapi tidak kehilangan ya tentu semangat untuk perlindungan.
Dan humanis, tapi perlindungan dan penegakan.
Penegakan HAM harus tetap dijaga.